Listrik sering kali menjadi komoditas langka, terutama bagi masyarakat daerah terpencil.
Biasanya masyarakat yang tinggal di daerah terpencil bergantung pada genset yang menyala 4 hingga 5 jam saja per hari.
Hal ini bukan cuma menghambat aktivitas harian, namun juga membatasi ruang gerak perekonomian.
Indonesia bekerjasama dengan pemerintah Amerika Serikat mengakomodir listrik di Berau, Kalimantan Timur dengan energi terbarukan yang melibatkan masyarakat.
Listrik sangat berharga bagi mereka yang bermukim di daerah terpencil.
Berau salah satunya.
Kabupaten di Provinsi Kalimantan Timur yang terkenal akan potensi unsur mineral dan pertambangan ini ternyata belum memiliki akses listrik yang merata.
Sejak tahun 2016, dari 100 desa dalam 10 kelurahan, 36 di antaranya belum terjamah listrik.
Kini, Berau mulai menata diri.
2 tahun berselang, tinggal 10 desa yang belum dialiri listrik.
April 2018, giliran Desa Merabu, Long Beliu, dan Teluk Sumbang yang akhirnya tak lagi bergantung pada genset.
Desa-desa ini sudah dapat menikmati aliran listrik selama 24 jam.
Bisa dibayangkan seumur hidup mereka.
Membayangkan saja mereka tidak berani bahwa mereka suatu saat akan memiliki listrik 24 jam.
Dan sekarang mimpi itu terwujud.
Saya berharap keberadaan listrik ini benar-benar nanti akan memberi manfaat yang luar biasa, terutama bagi kesejahteraan mereka.
Memang terpencil dan di pelosok sangat terbantu sekali dengan adanya PLTS 24 jam ini.
Sehingga untuk aktivitas kami baik siang ataupun malam kami bisa terbantu.
Paling utama akan digunakan untuk apa, Pak? Untuk pemberdayaan masyarakat atau?
kemudian masyarakat atau apa
Yang jelas untuk pemberdayaan masyarakat dan juga untuk kehidupan kami sehari-hari.
Sebanyak 400 rumah dan 41 fasilitas umum akan didukung listrik menggunakan energi terbarukan dengan sistem hybrid dan mikrohidro.
Pembangkit listrik tenaga surya ini disebut hybrid karena menggabungkan PV power plant atau penampang penyerap intensitas cahaya matahari.
Yang diserap oleh baterai dengan genset penunjang energi cadangan.
Jalannya alur energi ini dikendalikan melalui energy storage system bernama Storage Cam untuk pendistribusiannya ke permukiman sekitar.
Proyek pembangunan rendah emisi ini terbentuk atas kerjasama antara pemerintah Indonesia melalui Kementerian PPN Bappenas.
Yang menerima dana hibah dari pemerintah Amerika Serikat.
Proyek yang dipegang PT Akuo Energy.
Juga bersifat community based atau fokus pada pemberdayaan masyarakat sekitar.
Karenanya, pengerjaan teknis, pengelolaan operasional, hingga sistem pembayaran mengikut sertakan andil masyarakat.
Beli Komang, PLTS hybrid di tengah desa yang bisa dikatakan remote area begitu ya, Beli ya.
Seperti apa tantangan operasionalnya dan juga perawatannya Bli sehari-hari?
Ya, memang itu memang menjadi
Jadi karena kita banyak belajar dari proyek-proyek yang sudah ada sejauh ini di remote area.
Memang untuk melakukan proses konstruksinya kita tidak menemukan kendala yang cukup berarti.
Cuman yang menjadi kendala adalah bagaimana kita meyakinkan bahwa PLTS hybrid ini bisa beroperasi secara optimal.
Nah, maka dari itu skema yang digunakan di proyek kita kali ini cukup unik, cukup berbeda dengan yang lain.
Karena kita menggandeng juga masyarakat.
Untuk ikut memiliki PLTS ini dalam PT yang dibentuk untuk mengelola PLTS ini.
Jadi setiap kepala keluarga di desa ini kita berikan 900 VA.
Jadi itu cukup kalau kita lihat di PLN itu sendiri, itu merupakan standar rumah tangga yang nomor 2 setelah yang paling rendah 450 VA.
Jadi 900 WA ini kita harapkan mencukupi untuk memenuhi kebutuhan dasar.
Kebutuhan sekunder kalau saya bilang untuk kebutuhan listrik daripada masyarakat itu sendiri.
Kemudian sistem pembayarannya itu kita menggunakan mengadopsi sistem PLN yang terbaru, sistem prabayar menggunakan pulsa.
Jadi nanti operator di sini juga akan mengelola itu sendiri.
Selain pengadaan listrik, kerjasama ini juga berupaya membangun daya kerja masyarakat sekitar.
Melalui pendampingan seperti industri rumahan, kerajinan tangan,
Pelatihan pekerja badan usaha milik desa setempat.
Ketiga lokasi PLTS hybrid ini yang berkapasitas total 1,2 MW peak dan 1 PLT mikrohidro dengan kapasitas 30 kW inilah.
Yang akan mengalirkan listrik ke total 400 rumah dan 41 fasilitas umum.
Menggunakan energi terbarukan baik dari intensitas cahaya dan juga tekanan air.
Pembangkit listrik ini nantinya diharapkan dapat mengurangi emisi karbon masyarakat.
Yang sehari-hari menggunakan genset komunal dan yang terpenting menjadi nafas penggerak kegiatan ekonomi desa sehari-hari.
Ke depannya, model proyek ini diharapkan dapat menjadi inspirasi dan dapat direplika di daerah-daerah di Indonesia yang belum terjamah aliran listrik.
Mutia Wiro Sastro, Berau, Kalimantan Timur.